Ya, ini masih dari hewan peliharaan nih beritanya.
Ini kayaknya kalau punya hewan peliharaan ini bermanfaat juga ya.
Prabu punya hewan peliharaan?
Saya belum punya.
Belum punya, tapi berencana. Saya punyanya anak-anak.
Anak-anaknya udah tiga, ngurusnya udah.
Hewan peliharaan saya masih belum terpikirkan sih.
Tapi ternyata pemirsa itu punya apa namanya hewan peliharaan itu juga bisa memberikan nilai lebih loh ya.
Dan juga bisa mengasah kemampuan komunikasi terutama bagi anak-anak berkebutuhan khusus dengan kondisi yang langka.
Bagi sebagian orang, memelihara hewan mungkin merepotkan.
Namun ternyata hewan peliharaan menyimpan banyak manfaat, terutama untuk anak-anak.
Terlebih hewan peliharaan dapat merangsang komunikasi orang dengan kondisi langka atau ODHA langka.
Menurut praktisi pendidikan anak Niesa Handayani,
Berinteraksi dengan hewan dapat membantu mengasah keterampilan berbicara anak-anak berkebutuhan khusus.
Selain itu, memiliki hewan peliharaan dapat mengajarkan anak untuk lebih berempati dengan lingkungan. Masih kecil ya?
Sudah dijelaskan gitu ya, kalau anak-anak speech delay ini bisa loh.
Benar-benar bisa berkomunikasi efektif dengan orang tua, dengan lingkungan, dengan dia memiliki misalnya hewan peliharaan gitu ya.
Nah, hewan peliharaannya seperti apa gitu ya.
Nah, hewan peliharaannya boleh.
Kucing, anjing, tapi yang penting benar-benar hewan peliharaan yang aman.
Seperti itu. Jadi bukan hewan-hewan peliharaan yang misalkan kucing liar gitu dipungut.
Nah, bukan seperti itu.
Jadi kita pastikan apalagi untuk anak-anak spesial ini.
Karena anak-anak spesial ini banyak sekali pantangannya, istilahnya alergi sesuatu, alergi bulu.
Atau alergi misalkan terhadap makanan tertentu.
Nah, ini harus diperhatikan.
Sebelum memutuskan untuk memelihara hewan, para orang tua dengan anak-anak kondisi langka atau berkebutuhan khusus wajib berkonsultasi dengan dokter.
Hal ini penting untuk mengetahui waktu dan jenis hewan yang tepat untuk dipelihara sang anak.
Sebetulnya jika sanitasi si hewan peliharaan itu terjaga, maka tidak perlu khawatir antara kontak dengan anak-anak tersebut.
Yang penting.
Manfaatnya adalah kita bisa belajar interaksi sosial antara manusia dan hewan di sana.
Ketua Komunitas Pecinta Sugar Gliders Indonesia sekaligus ibu dari tiga orang anak berkebutuhan khusus.
Jenny Majo memberikan tips penting bagi para orang tua agar menjadikan hewan peliharaan sebagai bagian dari keluarga.
Jadikan hewan ini companion, artinya kita yang mempelajari mereka, bukan mereka yang mengikuti kita.
Contohnya kalau piara sugar glider ya, ini kan hewan malam, tidak bisa dilepas.
Kita jangan lepasin di keliling rumah kita.
Itu salah satu hal-hal yang kiat-kiat yang harus kita pelajari.
Dan piaranya ya memang kalau anaknya piara, emaknya juga piara, bapaknya juga piara.
Satu isi rumah tangga, jadi kita bilang companion, bagian dari keluarga.
Ada banyak kegiatan yang bertujuan untuk memberikan edukasi kepada orang tua anak-anak berkebutuhan khusus tentang pentingnya memelihara hewan.
Di antaranya kegiatan Let's Fun with Pets.
Kegiatan ini rutin diadakan oleh komunitas Indonesia Rare Disorders atau IRD.
Sejumlah komunitas hewan peliharaan.
Seperti anjing, kucing, musang, hingga reptil.
Biasanya hadir dalam kegiatan tersebut.
Priscila Dauhan, Tangerang.